Satuan Reserse dan Kriminal Polres Mamuju Tengah terus bergerak menyelidiki kasus pembunuhan Demas Laira.
Salah satu wartawan online di Mamuju Tengah yang terjadi pada 20 Agustus 2020 lalu.
Kendati belum berhasil mengungkap identitas korban dan motif pelaku sehingga tega menghabisi nyawa korban,
Polisi mengaku korban tewas dengan sedikitnya 17 luka tusukan di tubuhnya.
Berdasarkan hasil visum, pihak medis RSUD Mamuju Tengah, sebagian besar luka diketahui berada di tubuh bagian kiri korban.
Kapolres Mamuju Tengah mengaku anggotanya masih berada di lapangan untuk mengumpulkan petunjuk agar identitas pelaku dapat diungkap.
Sebelumnya pihak keluarga mengaku sebelum meninggal korban sempat menceritakan terlibat masalah dengan temannya.
Lantaran dituduh menjalin asmara dengan wanita yang telah bersuami.
Abdi Febriadi, Mamuju Tengah, Sulawesi Barat.